Setelah dilakukan pencarian selama beberapa hari,
Tim gabungan berhasil menemukan puing kapal selam wisata bangkai Titanic yang hilang.
Puing kapal selam tersebut ditemukan dalam jarak 200 meter dari bangkai Titanic.
Lokasi penemuan puing disebut sesuai dengan titik terakhir kapal.
Yang membawa 5 penumpang itu hilang komunikasi.
Komandan Distrik Penjaga Pantai Amerika Serikat Laksamana John Mauger.
Menduga kapal selam itu meledak karena tekanan bawah laut yang sangat tinggi.
Seluruh penumpang kapal selam itu pun dinyatakan tewas.
ROV, or remote operated vehicle, from the vessel Horizon Arctic discovered the
Tail cone of the Titan submersible, approximately 1,600 feet.
tebasan itu terkonsisten dengan kehilangan tebasan yang katastrofik
Loss of the pressure chamber. Kapal selam wisata bangkai Titanic mengangkut 5 orang.
Yakni Hamish Harding, bos perusahaan penerbangan Action Aviation.
Miliarder Pakistan Shahzada Dawood dan anaknya Suleman Dawood.
Ahli kapal Titanic Paul Henry Nargeolet.